Setelah tadi mendengar penjelasan salah satu kader Demokrat yang dipecat, yakni Jhoni Allen Marbun.
Kini kita akan mendengar jawaban dari pengurus DPP Partai Demokrat.
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom Kepala Badan Komunikasi Strategis DPP Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra.
Selamat sore, Mas Zaky.
Ya, selamat sore Mbak Rifana.
Oke, Mas Zaky, langsung saja tadi kita sudah berbincang dengan Bang Joni Allen Marbun.
Kemudian Bang Joni akan menyiapkan gugatan hukum begitu kepada DPP Partai Demokrat atas status pemecatannya.
Tapi saya mau tanya dulu kepada DPP Demokrat, apakah kemudian proses pemecatan 7 orang kader ini
Sudah melalui mekanisme Dewan Kehormatan dan juga proses peradilan yang jelas begitu, Mas Zaky.
Ya, jadi begini Mbak, sangat jelas sekali ya.
Kalau kita Mbak ketahui dari 1 Februari konferensi pers dan kemudian pemecatan itu baru ada di tanggal 26 Februari.
Kami ini sangat taat sekali, Mbak, dengan proses juga, prosedur yang ada.
Jadi kita sudah lewati semua proses, mekanisme.
Berdasarkan ADART maupun juga berdasarkan kode etik maupun pedoman pelaksanaan kode etik, Mbak, gitu.
Itu sudah tahapannya.
Kalau mungkin ada pertanyaan nih, mungkin kalau pertanyaan kok mereka tidak pernah dipanggil gitu.
Soalnya apa? Kenapa tidak dipanggil?
Soalnya perbuatan tingkah laku buruk mereka ini sudah merupakan fakta yang terang benderang, Mbak.
Dan karenanya tidak perlu lagi dipanggil untuk ditanyakan lagi kepada mereka.
Dan ini dapat diselidiki secara khusus berdasarkan ada pasalnya nih Mbak di kode etik kami.
Ya, dari pedoman pelaksanaan kode etik. Gitu sih Mbak.
Jadi sehingga kami agak bingung kalau misalnya ada tadi mantan-mantan kader kami yang kayaknya sudah sangat senior sekali di kami.
Di Partai Demokrat dulunya, tapi alur seperti ini aja masih kurang paham gitu.
Mas Zaky, jadi kalaupun semua bukti-bukti sudah terang benderang.
Jadi tidak perlu dipanggil untuk diklarifikasi di dalam Dewan Kehormatan Partai begitu ya.
Jadi langsung divonis bersalah dan dipecat begitu?
Bolak-balik Dewan Kehormatan di partai itu sudah bolak-balik berproses.
Ya. Kemudian kalau misalnya Bang Joni Allen itu sendiri sudah pernah juga minta ketemu dengan Pak SBY.
Dengan perantangan Bang Benny K. Harman.
Sudah bertemu dengan Pak SBY, sudah diingatkan juga oleh Bapak SBY, ya kan.
Tapi tetap di situ beliau tetap bersikeras bahwa bagaimanapun harga mati ini adalah Muldoko harus jadi ketua umum.
Ini versinya beliau disampaikan.
Dan KLB harus terjadi.
Oke, Mas Zaky, kenapa sampai harus Pak SBY yang turun tangan mencetuskan pemecatan, menengahi, memanggil kader?
Kenapa tidak Mas Ahaye saja sebagai ketua umum?
Yang tampil untuk menyelesaikan.
Proses ini semua dilakukan oleh di bawah pimpinannya Mas AHY gitu loh.
Maksud kami, karena jam ini kan dianggap kader yang cukup senior lah.
Karena dia kan anggota majelis tinggi, Mbak.
Pak SBY ini kan ketua majelis tinggi.
Jadi waktu itu jam itu yang mengkontak Bang Benny Kaharman.
Minta tolong saya ketemulah dengan Pak SBY.
Saya pengen jelasin ini.
Loh, ini kan namanya kan hubungan apa silaturahmi informal gitu bagi kami. Gitu.
Tidak dihitung sebagai yang formal.
Mungkin karena oke di kader senior, kader lama.
Baik, Mbak, sangat terbuka.
Bahkan kader-kader yang buat masalah aja sama beliau masih coba diomongin gitu.
Masih coba dibina gitu loh. Masih.
Beliau tuh orang yang sangat percaya.
Setiap orang itu punya hati yang baik.
Ya, tadilah yang kita sudah ada di dalami di Dewan Kehormatan.
Data dan faktanya sudah sangat jelas.
Sehingga akhirnya diputuskan.
Dewan Kehormatan itu membuat keputusan, memberikan rekomendasi.
Untuk melakukan pemberhentian tetap, Mbak.
Pimpinan tetap dengan tidak hormat kepada tadi, kepada 7 orang.
Ada 6 para pelaku GPKPD yang bekerja sama dengan oknum kekuasaan ya.
Untuk mengambil alih Partai Demokrat secara paksa.
Dan ada satu yang pelanggaran etik. Gitu.
Nah, dari rekomendasi Dewan Kehormatan ini.
Kemudian dipelajari oleh ketum kami gitu mbak ya.
Nah, luar itu juga ketum kami ini mempertimbangkan begini, Mbak.
Sejak 2-3 minggu terakhir banyak sekali desakan dari
Kader kami baik di pusat, di provinsi maupun kemudian di kabupaten kota.
Itu yang minta agar semua yang terlibat dalam GPKPD itu untuk dipecat.
Karena mereka bilang kita tidak bisa tolerir.
Dan mereka tidak mau satu rumah bersama para pengkhianat partai.
Ini kan desakan yang luar biasa dari para pemilik suara.
Yang nggak terima maka dipermainkan nih Mbak.
Yang nggak terima maka dibawa-bawa padahal mereka sama sekali tidak mendukung KLB. Gitu.
Oke, Mas Zaky, apakah dengan memecat 7 kader ini
Kemudian mampu meredam gerakan pengambil alihan kekuasaan atau GPK.
Apakah bisa menjamin tidak ada upaya kudeta lagi terhadap kepemimpinannya Mas AHY, Mas Zaky?
Ya kalau dari kami Mbak, silakan dinamika berproses saja.
Berproses saja, kalau misalnya mau ada usaha-usaha lain silakan saja.
Ini bukan gerakan untuk meredam, Pak, kalau ini.
Kalau dari kami intinya, kenapa ini ada pemecatan?
Karena ini melanggar ADART dan aturan organisasi kami.
Dan kemudian ada desakan luar biasa membuat tidak nyaman para pemilik suara.
Kader-kader kami yang lain.
Kami ini sedang sibuk, Pak.
Sedang sibuk bantu rakyat yang sedang terdampak pandemi.
Maupun sedang kena bencana dalam 2 bulan terakhir ini.
Tetapi ada segelintir orang yang bekerja sama dengan oknum kekuasaan.
Yang sangat-sangat mencederai demokrasi kita nih, Mbak, gitu loh.
Sehingga tindakan ini harus dilakukan karena membuat situasi dan.
oke tadi bang joni allen
Oke, tadi Bang Joni Allen Kalau kami biarkan, Mbak, situasi ini.
Ujung-ujungnya ini akan menjadi presiden jelek buat demokrasi ke depannya.
Siapa pun yang merasa punya kekuasaan akan berusaha untuk mengambil alih.
Kepemimpinan partai politik yang seharusnya merupakan elemen penting.
Dalam demokrasi ini dengan seenaknya gitu loh, Mbak.
Dengan semena-mena gitu loh.
Oke, tadi Bang Joni Allen mengatakan Mas Zaky.
Tadi Bang Joni Allen mengatakan bahwa pada bulan Maret besok.
Akan ada KLB atau Kongres Luar Biasa yang digunakan sebagai forum demokrasi.
Untuk mengganti kekuasaannya Mas Ahaye.
Bagaimana kemudian langkah mitigasi dari DPP Partai Demokrat?
Untuk mencegah hal itu terjadi.
KLB ini digelar pada bulan Maret, Mas Zaky?
Ya, alhamdulillah Mbak, Partai Demokrat ini sangat-sangat solid.
Ya, bahkan Mas Ahaye sendiri komunikasinya sangat baik.
Dengan para pemilik suara, ketua DPD maupun ketua DPC.
Kasus ini pun terungkap, Mbak, ya, karena ada laporan dari Ketua DPC.
Yang mengirim langsung pesan kepada Mas AHY, satu ketum kami.
Ya, alhamdulillah kita terus solid terus, kita rapatkan barisan.
Bahkan laporan-laporan di daerah itu banyak, Mbak, bermunculan.
Karena ketua-ketua DPD dan ketua-ketua DPC kami itu tidak terima, Mbak.
Dengan perilaku para GPKPD ini yang mereka anggap sebagai pengkhianat.
Dan bekerjasama dengan pihak eksternal ini untuk mengambil alih kekuasaan.
Mengambil kepemimpinan di Partai Demokrat saat ini.
Sehingga kalaupun nanti ternyata benar ada KLB.
Bagi kami itu sudah pasti KLB abal-abal, Mbak, atau KLB bodong.
Kenapa? Udah jelas secara konstitusi.
Hanya ada dua kondisi di mana KLB bisa dilakukan.
Satu, nah itu adalah atas permintaan majelis tinggi partai.
Yang kedua, ada ini tiga hal nih yang mesti saling ada nih, Mbak.
Pertama, diusulkan oleh minimal 2/3 DPD dari total 34 saat ini.
Minimal dan ini dan ya Mbak, bukan atau.
Dan dari 114 DPC.
Serta disetujui oleh ketua majelis tinggi partai.
Sedangkan Pak SBY sudah bolak-balik bilang bahwa MTP tidak akan melakukan kongres luar biasa.
Dan ketua-ketua DPD sudah datang bahkan ke Jakarta menyampaikan bahwa.
Mereka mendukung penuh kepemimpinan saat ini karena kondisi kita lagi baik-baiknya.
Elektabilitas tinggi terus, pilkada menang banyak.
Nah, sehingga harusnya secara konstitusional udah tidak mungkin itu ada KLB.
Kemudian kedua, kenapa kami bilang ilegal?
Sudah pasti Mbak, yang datang itu bukan pemilik suara yang sah.
Karena komitmen dari pemilik suara yang sah tetap, Mbak, semua kepada kepemimpinan.
Mas AHY dan Bapak SBY selaku Ketua MTP karena keduanya dipilih dalam kongres yang sah.
Ya, kongres kelima di Jakarta tahun lalu, tahun 2020 gitu.
Jadi kalau menurut kami, kalau mereka buat KLB mungkin tadi.
KLB abal-abal, KLB bodong, atau mungkin keblinger luar biasa mungkin gitu loh Mbak.
Kita nggak tahu siapa pesertanya itu.
Ya, kita tunggu saja kalau gitu.
Jangan-jangan mungkin ada hanya anggota kami ya, kader kami kebetulan di daerah mana.
Kemudian ditelepon, ayo Anda ikut berangkat ke kota ini, kita ongkosin, yuk gitu.
Tapi Anda mewakili daerah ini ya gitu.
Ini sudah ada mbak, bahkan sudah ada laporan dari kader kami.
Ada pola yang seperti ini.
Ini kan lucu, ini KLB apa ini kalau gitu.
Oke, Mas Zaky, sayang sekali waktu kita tidak banyak begitu.
Jadi saya harus potong, tidak ada yang tidak mungkin dalam politik.
Tapi tadi Anda meyakini bahwa tidak mungkin ada KLB begitu ya pada bulan Maret.
Mendatang, tapi sekali lagi tidak ada yang tidak mungkin dalam politik.
Kita lihat nanti bagaimana perkembangannya situasi politik di Partai Demokrat.
Nantinya kita akan lihat bersama.
Terima kasih sekali Mas Herzaki Mahendra Putra, Kepala Badan Komunikasi Strategis DPP Partai Demokrat.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Oke, terima kasih Mbak Rifana.